Halo, selamat malam. Satu hari jelang peringatan Hari Kemerdekaan, kami akan mengajak Anda untuk melihat beberapa dinamika sosial politik terakhir dari kacamata para jurnalis senior, terutama bagaimana Presiden Joko Widodo.
Meliak-liuk dalam dinamika politik terkini, terutama jelang katanya ada pengumuman kabinet yang baru. Bersama saya Budi Adiputro, Anda menyaksikan Layar Demokrasi.
Baik, sudah hadir menemani saya malam hari ini ada tiga jurnalis senior yang akan berbagi perspektif tentang
Serbi politik belakangan, terutama teka-teki sikap Presiden Jokowi dalam menyikapi berbagai fenomena terkini. Saya sudah ditemani oleh pemimpin redaksi majalah Tempo, Mas Arief Zulkifli. Mas Azul.
Terima kasih sudah datang. Kemudian ada pemimpin redaksi The Jakarta Post, Bang Nezar Patria. Bang Nezar, thank you sudah datang. Kemudian ini tuan rumah nih, ada wakil pemimpin redaksi detik.com, Elvan Dhani Sutrisno. Mas Elvan, thank you sudah datang.
Yang menarik adalah saya mau nagih cerita dulu behind the story dari kedua senior kita ini yang kemarin baru bertemu dengan Presiden Jokowi.
Katanya ada hal-hal yang menarik yang digali atau diceritakan Presiden Jokowi terkait dengan sikap politik terkini. Kecuali nanti kita akan bahas khusus mengenai calon menteri ya. Mas Bang Azul gimana?
Ya, saya kira pertemuan kemarin ini adalah pertemuan ke-6 sebetulnya dalam tahun 2019. Jokowi bertemu dengan pemimpin redaksi, baik itu sifatnya terbuka dalam pengertian yang rame-rame atau terbatas gitu ya. Terbatas itu saya mesti bilang.
5 sampai 10 itu saya hitung-hitung ada 5, 6 kali. Nah, yang sekarang ini yang terbesar menurut saya. Undangannya tuh 40, Budi, tapi yang datang kira-kira 25. Nah, di situ dia menyampaikan beberapa bocoran begitu ya tentang postur kabinet, apa yang akan berubah, apa yang akan tetap, lalu sedikit gambaran tentang menteri-menteri meskipun dia nggak sebut nama, tapi dia kasih gestur dan hint-hint yang cukup bisa dibaca bahwa orang ini akan
Nggak bertahan, yang ini akan pindah tempat dan sebagainya gitu. Kira-kira itu. Lalu mula-mula off the record gitu ya, tapi kayaknya terlalu teasing gitu, apa percakapannya terlalu menggoda gitu. Jadi kita juga bilang lah, Pak, ini rasanya ini bisa disebut. Dan terakhir dari Menteri Sekretaris Negara saya kira ada pernyataan yang mengatakan bahwa ya udah asal jangan nama-nama gitu. Asal jangan nama-nama ya. Akhirnya itu muncul semua kan di beberapa apa namanya online itu muncul dengan gamblang gamblang sekali. Nah,
Yang menarik menurut saya juga adalah sikap presiden terhadap GBHN, bahwa dia menolak GBHN karena konsekuensi logis dari GBHN adalah pemilihan, tidak ada pemilihan langsung, dan dia katakan bahwa saya adalah produk pemilihan langsung. Nah, saya kira itu cepat sekali direspon oleh para aktivis ya, sebagai sikap yang berpihak kepada publik.
Dan sikap itu dikatakan langsung oleh presiden ya?
Bang Nezar, Anda lihat apa yang menjadi perhatian terkini Presiden terkait dengan situasi politik terkini? Apakah misalnya
Terkait ideologi atau pemberantasan korupsi, masalah HAM mungkin, atau ada friksi-friksi antara sesama koalisi misalnya yang kemudian banyak dicurhati oleh presiden kepada Anda semua?
Presiden nggak bicara jelas soal yang Anda sebutkan tadi itu, tetapi dia lebih menekankan terutama soal tantangan yang dihadapi Indonesia ya secara global, dan lebih banyak bicara tentang postur ekonomi ataupun postur kabinet untuk menangani ekonomi.
Sesuatu yang sangat dia sukai itu bicara seperti itu.
iya begitu ya bang nezar ya
Termasuk juga dia mengintrodusir ada Kementerian Investasi seperti itu. Lalu juga bagaimana ekspor harus ditingkatkan dan ini menjadi portofolio baru untuk Kementerian Luar Negeri.
Tidak hanya diplomasi politik tapi juga harus menjalankan diplomasi ekonomi. Saya kira Jokowi sangat fasih ya bicara soal itu gitu.
Jadi yang soal-soal disebut tadi itu ya mungkin nyerempet-nyerempet bola panas gitu ya.
Ya, Pak Jokowi ini sangat lihai lah.
Hanya memberikan gestur dan hint-hint yang kita interpretasikan sendiri gitu ya.
Jadi kalau waktu kita tanya misalnya gitu, makan bakso dulu yuk katanya.
Itu yang membuat akhirnya waduh gagal lagi. Tapi paling clear tadi mengenai GBHN itu kemudian bisa kita tafsirkan itu agak berbeda dengan apa yang menjadi keinginan dari Megawati Soekarno Putri, salah satu pemegang saham terbesar katanya dalam kemenangan Jokowi.
Mas Elvan, Anda lihat dari concern presiden tentang politik terkini.
Itu banyak terejawantahkan nggak dari pidato kenegaraan pada hari ini? Kemudian itulah yang menjadi refleksi keinginan dan visi presiden. Apa yang menjadi catatan Anda hari ini?
Saya rasa cukup clear ya dari Pak Presiden Pak Jokowi yang hari ini pidato dengan penuh berapi-api dalam banyak penegasan.
dia ingin membersihkan negara dari apa dari para pemain pemain yang suka yang muter muter nanti akan dihajar beliau dan lain lain jadi saya pikir apa yang kan saya juga di pikirkan itu juga yang penting ya

Dengar sedikit gosip tentang pertemuan kemarin.
Pak Jokowi kan kurang lebih ingin menteri yang nggak cuma bisa berpikir.
Saya rasa penekanan di action itu yang banyak Pak Jokowi sampaikan.
Dari pidatonya seharian ini sih.
Action, action, dan action aja sih, itu yang dia tekankan sepertinya.
Mas Azul gimana? Kalau melihat pidato kenegaraan hari ini?
Pidato kenegaraan saya kira merefleksikan apa yang dikatakan.
Kepada para pemimpin redaksi sehari sebelumnya ya.
Kalau mau disimpulkan, saya kira dia mengatakan bahwa.
Dia ingin kabinet yang tidak cuma kerja tapi bekerja dengan cepat gitu.
Dia mengatakan dengan tegas bahwa dia tidak akan memberikan KPI.
Yang terlalu banyak kepada masing-masing menteri.
Saya akan tetapkan satu, dua, mungkin maksimal tiga.
Tapi clear, jelas, dan itulah yang mesti dicapai oleh dia begitu. Nah,
Dia kasih gestur tentang kementerian-kementerian.
Atau orang-orang yang di dalam kementerian yang.
Kalau ngomong tuh pinter banget ya, Pak Jokowi itu niruin begitu dan lucu itu.
Anda tahu itu siapa kira-kira?
Dia nggak sebut, tapi ya kita bikin analisa sendiri di kepala kita lah. Anda bisa
Tapi dia bilang bahwa ya begitu sampai di apa namanya implementasi nggak jalan.
Nah, sebaliknya dia katakan bahwa ada menteri-menteri yang
Implementasinya itu luar biasa begitu, meskipun dia tidak disukai publik.
Jadi saya membaca bahwa Pak Jokowi memang ingin.
Atau berkonsentrasi pada kementerian yang cepat.
Yang melakukan hal-hal yang teknis, taktis begitu.
Dan dia udah nggak mau pusing lagi dengan orang-orang yang banyak omong kira-kira.
Tapi bicara prioritas itu yang termanifestasi nggak Bang Neza?
Dari pidato kenegaraan yang juga ternyata banyak respon.
Ada positif, ada negatif.
Kita akan juga bedah beberapa hal gitu yang jadi positif negatif.
Anda lihat itu yang kemudian menjadi unek unek.
Dan keinginan presiden betul-betul terejawantahkan di situ nggak?
Dari pertemuan dengan para pemret kemarin.
Kemudian kita bicara mengenai pidato kenegaraan hari ini.
Apakah itu termanifestasi betul di pidato kenegaraan hari ini?

Beberapa iya, tapi.
Saya kira nggak semua ya.
Nggak semua yang dibicarakan dengan para pemret itu kemudian muncul di pidato itu.
Mungkin ini lebih formal ya.
Lebih formal, tapi ada beberapa hal Bang Nezar, Mas Azul dan juga Mas Elvan.
Yang kemudian nanti kita akan bedah satu-satu.
Misalnya salah satunya adalah ketika dengan resmi presiden mengatakan bahwa kita fix.
Akan pindah ibu kota dalam beberapa waktu ke depan.
Kita akan bahas beberapa hal yang menarik di pidato kenegaraan.
Usai jeda kami akan segera kembali.
Oke, kita akan membaca apa tren dan gestur sikap politik presiden.
Dalam menghadapi beberapa isu politik terkini.
Salah satunya yang menarik tadi bocoran dari Bang Azul adalah terkait dengan GBHN.
Kita baca dulu apa komentar presiden yang dikutip oleh koran Tempo yang kemudian menjadi ramai.
Dan akhirnya ya presiden nggak mau lagi ditanya soal itu pas saya wawancara.
Kita lihat yuk, ini di belakang kita.
Ini GBHN tidak diperlukan lagi. Ini kita kutip dari Koran Tempo ya.
Gbhn tidak diperlukan lagi, zaman bergerak dengan cepat dan dinamis sehingga harus direspon dengan cepat.
GBHN tidak memiliki kemampuan untuk menjawab perkembangan zaman tersebut.
Bang Nezar, komentar Anda.
Ini apa yang ingin ditunjukkan? Ini.
Ini originnya presiden atau Anda lihat hanya ingin berhadapan dengan Megawati? Saya kira ini.
Karakter karakter yang jujur dari Pak Jokowi gitu.
Jadi presiden kan selalu menginginkan unsur kecepatan. Bahkan.
Bahkan di kabinetnya sendiri dia mengatakan bahwa kalau ditanyakan apa sebetulnya big picture dari kabinet yang akan dibentuk.
Itu adalah kecepatan gitu.
Jadi tentu saja.
Sesuatu yang mengatur atau mengekang ataupun membuat dia tidak bisa luwes berpikir out of the box untuk cari solusi.
Dia mungkin tidak suka itu.
Nah, GBHN ini memang ya kontroversial seperti kita tahu.
Ya, apa sebetulnya urgensinya untuk kembali ke GBHN ini.
Saya kira tadi sudah dibilang oleh Mas Arief ya, bahwa ya kalau GBHN nanti ujungnya.
MPR akan kemudian menggunakan kekuasaannya untuk memilih presiden, berarti pemilihan langsung akan terancam.
Dan itu artinya apa yang diperjuangkan selama 20 tahun ini untuk reformasi, dan itu sebuah big bang saya kira ya.
Di mana situ ada desentralisasi, menghasilkan pemimpin-pemimpin lokal yang bisa kemudian maju menjadi pemimpin nasional ya.
Dan Pak Jokowi adalah produk.
Produk yang nyata betul dari.
Jadi bisa kita bayangkan sebuah.
Ke belakang yang mungkin tidak diperlukan gitu.
Toh kita sudah ada undang-undang sistem perencanaan pembangunan nasional kan.
Jadi GBHN ini sepertinya kurang relevan gitu.
Kurang relevan untuk hari ini gitu.
Presiden begitu menyadari bahwa ada problem terkait dengan isu ini meskipun ini diadres betul oleh partai-partai pendukung Jokowi.
Saya kira kelihatan ya dalam diskusi kemarin itu awalnya adalah ada yang bertanya soal GBHN.
Bagaimana pendapat presiden tentang itu.
Dan dia mengatakan bahwa seperti dibilang Nezar tadi, Indonesia perlu kecepatan.
Hari ini kita punya pandangan tertentu.
6 bulan lagi udah berubah lagi gitu.
Jadi GBHN itu beku gitu.
Nah, konsekuensi dari GBHN, penerapan GBHN adalah pemilihan tidak langsung.
Jadi saya kira ini mesti diluruskan.
Karena banyak sekali politisi yang mengatakan GBHN-nya kita tetapkan, tapi pemilihan langsungnya tetap.
Itu nggak masuk akal, nonsens.
Karena GBHN itu mandat kepada presiden.
Makanya presiden disebut mandataris kan.
Nah, kalau
MPR menjadi lembaga tertinggi.
Kalau dia memberikan mandat, maka yang memberi mandat itu harus bertanggung jawab pada dia.
Bagaimana mungkin dia bertanggung jawab pada MPR kalau dia dipilih langsung?
Nah, sekarang para politisi mencoba memisahkan itu.
Nah, Jokowi menyadari itu.
Jadi kalau GBHN jalan, maka pemilihannya melalui MPR.
Dan kalau pemilihan melalui MPR, kita tidak punya alternatif memimpin.
Nah, di situ dia katakan bahwa saya produk pemilihan langsung.
Dan itu menurut saya bagus sekali.
Nah, teman-teman langsung dengan cepat mengatakan.
Pak, ini on the record aja ya gitu.
Dan dia mau gitu langsung on the record gitu.
Jadi itu penting sekali buat saya, buat kami di media untuk menegaskan bahwa sebetulnya Jokowi berada pada track yang tepat dalam kasus GBHN ini.
Nah, apa di belakang partai politik untuk menghidupkan lagi GBHN?
Alasannya sebetulnya secara formal dua.
Satu, memberi arah kepada pembangunan.
Kedua, mencemaskan masuknya kelompok-kelompok radikal lewat pemilihan langsung.
Tapi menurut saya, Nezar tadi bilang arah pembangunan sudah ada undang-undangnya.
kelompok rasional juga ada
Radikal juga bisa masuk melalui partai politik.
Jadi kenapa harus masuk?
Sehingga kemudian orang jadi curiga.
Jangan-jangan ini ada yang mau jadi presiden 2024 tapi nggak cukup pede lewat jalur pemilihan langsung.
Begitu kerannya dibuka, penumpang gelap dan penumpang terang akan masuk dalam agenda-agenda lain gitu ya.
Ya, kritik lain yang kemudian memunculkan wacana GBHN ini adalah selama ini pembangunan.
Selama masa reformasi dianggap sering zigzag gitu loh.
Jadi tidak lurus, tidak jelas arahnya.
Begitu banyak persoalan-persoalan kebangsaan yang nggak bisa diadres oleh pemerintahan yang muncul selama reformasi.
Ini karena kita nggak punya GBHN. Ini nih dari para pendukung GBHN.
Tapi mereka lupa, mereka kan merujuk kepada Orde Baru.
Buat dulu kita punya GBHN, turunannya ada Pelita, segala macam gitu-gitu.
Tapi mereka lupa bahwa di masa Orde Baru presidennya itu-itu aja.
Gitu loh. Iya kan?
Bahkan setengah anggota parlemen dipilih oleh presiden.
betul betul nah di masa reformasi apalagi dengan abad dua puluh satu seperti sekarang dengan tahun dua ribu
Seperti sekarang dengan tantangan seperti dikatakan oleh Pak Jokowi.
Bahkan perusahaan-perusahaan nggak bisa bikin business plan sampai 5 tahun.
Karena ekosistem berubah, begitu cepat perubahan. Disrupsinya itu.
Betul, tapi saya setuju bahwa kita harus punya semacam guidance.
Kita harus punya semacam cita-cita nasional.
Kita misalnya soal seperti yang dirumuskan oleh Pancasila.
Kalau secara idea mungkin banyak dari kita setuju, tapi kan ini punya dampak politik.
Karena ini secara terbuka telanjang mata, vis a vis berseberangan dengan partai kekuasaan.
Anda lihat dinamikanya seperti apa pasca presiden akhirnya punya standing position yang cukup jelas?
Jadi apa, saya sepakat seperti para senior dengan Pak Jokowi bahwa itu nggak relevan sama sekali lah.
Jadi isu yang muncul hari ini yang menjadi ketakutan adalah amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Termasuk di dalamnya ada soal GBHN itu.
Banyak pertanyaan kenapa itu mendadak muncul.
Pasti ada kekuatan besar di belakangnya.
Spekulasi muncul, isu itu muncul dari pertemuan antara Megawati dengan Prabowo.
Kita tahu Prabowo adalah salah satu orang yang selalu pengen kembali ke Undang-Undang Dasar 45.
Megawati pernah menyuarakan hal sama.
Dan sebenarnya usulan ini juga muncul dari partai-partai yang bukan pengusung Jokowi seperti PAN.
Yang punya ketua MPR. Dari dulu Zulkifli Hasan selalu bicara GBHN dan GBHN.
Nah, masalahnya isu-isu seperti ini kan isu-isu yang elit ya.
Isu-isu yang berat, isu-isu yang dimakan kalangan berpendidikan yang suka memperdebatkan dan berjuang.
Sedangkan rakyat mungkin akan agak agak berjarak dengan isu semacam ini.
Makanya tugas kita, seperti tugas kami sebenarnya, makanya Detikcom ini kita terus angkat.
Ini GBHN itu seperti ini loh, dulu seperti ini, kita ungkit terus sejarahnya, kita ceritakan.
Karena kita mesti berjalan maju ke depan gitu loh. Kita.
Kalau masyarakat tidak tahu apa yang mereka hadapi, tiba-tiba ini disahkan, tiba-tiba terjadi.
Itu maka media jadi salah satu. Tapi
Dan saya kira kita mesti mempertimbangkan juga reaksi publik ya.
Karena kita tahu 21 20 tahun yang lalu itu reformasi itu menelan korban begitu banyak.
Dengan demonstrasi yang begitu masif sehingga apa yang kita capai sekarang.
Kalau ini ditarik lagi ke belakang, saya nggak kebayang rusuhnya.
Ini ditarik ke belakang justru. Ini malah mundur.
Betul. Ingat nggak seperti apa yang terjadi di Filipina waktu siapa tuh presidennya yang menginginkan konstitusi diubah.
Lalu semua orang ingat apa yang terjadi di Jalan Etsa pada waktu revolusi menjatuhkan Marcos.
Semua tiba-tiba apa teringat memorinya.
Kembali lagi dan berkumpul dengan jumlah yang sama.
Seperti hendak menjatuhkan Marcos.
Dan menolak adanya amandemen konstitusi untuk memperpanjang jabatan presiden.
kalau nggak salah waktu itu
Nah, itu yang menjadi pertanyaan sekarang.
Adalah ini ketika presiden sudah secara terbuka bicara ini, level elit bagaimana?
Pertentangannya seperti apa?
Karena ini kan bicara tidak hanya taut presiden, keinginan untuk tidak kembali ke belakang.
Tapi bicara mengenai apa namanya konstelasi politik terkini dengan kalau kita lihat PD Perjuangan sudah tegas sekali.
Ini menjadi agenda utama.
Saya justru melihat.
saya justru melihat bahwa
Pak Jokowi dengan mengatakan menolak GBHN itu dia mau mengatakan dia berbeda dengan partai-partai.
Jadi dia ambil garis begitu.
Jadi menurut saya ini adalah momentum yang baik.
Buat Jokowi untuk mengatakan bahwa saya bukan pesuruh partai.
Ya kan, itu yang selama ini dibicarakan dan dinarasikan oleh sekelompok tertentu begitu.
Ada fight back ya? Ada kemungkinan fight back ya?
Dari kekuatan-kekuatan yang secara terbuka.
Mas Elvan gimana Anda membacanya?
Kan Detik juga pasti mengcollecting pendapat elit-elit yang juga merespon pendapat presiden.
Apa kata mereka? Terutama partai pengusung Jokowi.
Kalau saya dengan Mas Azul sampaikan tadi.
Saya sepakat ini saatnya Jokowi berdiri bersama rakyat gitu.
Buktikan bahwa dia bukan petugas partai.
Yang mereka hadapi agak berat karena kita belajar dari rumor-rumor kemarin lah.
Perpecahan antara Megawati dan Surya Paloh yang santer itu.
Ketika gimana Megawati bertemu Prabowo.
Sementara Surya Paloh bertemu dengan partai koalisi yang lain.
Tidak ada Jokowi di dua pertemuan itu.
Artinya cukup tergambar partai-partai ini cukup kuat.
Dan sehingga mereka merasa bisa mengambil keputusan sendiri-sendiri gitu.
Jadi saya rasa untuk pengambilan keputusan di sini.
Jokowi hanya bisa berdiri bersama rakyat.
Jadi dia harus bersikap membuat rakyat untuk bersatu.
Sehingga akhirnya kekuatan-kekuatan politik ini realistis.
Tapi Jokowi berseberangan dengan partai-partai pengusung.
Dan itu kan ini kan keputusan parlemen.
Ada satu konteks dari pertemuan dengan Pemred yang saya kira belum banyak dibicarakan.
Adalah bahwa dia tidak akan melibatkan partai.
Yang selama ini berseberangan dengan dia.
Yaitu Gerindra, Demokrat.
Dia tidak sebutkan, tapi kita semua tahu.
Gerindra, Demokrat, dan PKS.
Wow, maksudnya jadi dia mengatakan bahwa.
Saya dulu di Solo berapa sih?
Di DKI itu cuma 18 rasanya begitu.
Toh jalan, dia bilang gitu.
Nah, ini agak berbeda dengan pertemuan sebelumnya.
Juga saya hadir.
Yang ketika itu dia bertanya.
Kira-kira kalau masuk bagaimana tiga partai ini?
Karena saya kira Demokrat sudah memberikan gestur untuk terlibat.
Gerindra juga kita lihat juga ada gestur ke sana.
Nah, waktu itu teman-teman memberikan masukan bahwa tolong dipertimbangkan apa namanya check and balance gitu.
Check and balance akan terganggu.
Karena semua berpihak ke dia.
Nah, sekarang dia lebih firm.
Apalagi gitu. Nah, beberapa teman nanya.
Kalau gitu Gerindra masuk nggak, Pak?
Firm. Nah, balik lagi ke pertanyaan Budi.
Jadi menurut saya kalau ada counter dari partai partai itu biasa.
Tapi saya berharap sebenarnya Pak Jokowi konsisten.
Tapi variabel Jokowi bisa nggak mengubah keinginan partai politik yang terutama menjadi driver utama keputusan di parlemen?
Kan presiden tidak ada di parlemen.
Karena dia nggak punya kekuatan kontrol apa pun.
Variabel Jokowi yang menolak ini.
Kalau kata Mas Elvan, Jokowi bersama rakyat katanya.
Itu bagaimana bisa mengubah ketika.
Tapi orang-orang yang ada di parlemen.
Kekuasaan yang di parlemen itu memutuskan hal yang berbeda.
Variabel Jokowi ada di mana?
Saya kira dia punya banyak keuntungan ya di term kedua ini ya.
Satu, dia nggak punya beban politik.
Kedua, dia bisa jadi.
Bisa kita sebut sebagai dalam tanda kutip.
Siapa yang akan muncul di 2024 gitu.
Jadi kalau partai-partai politik tidak bisa bernegosiasi dengan Jokowi.
Sebagai seorang presiden di term kedua ini.
Mungkin mereka akan kehilangan momentum di 2024.
Itu akan sangat bisa terjadi.
Jadi Jokowi tahu persis bahwa ini adalah satu power.
Yang dia dapat.
Yang diuntungkan oleh waktu itu tadi.
Jadi sikap ini kemudian bisa dibaca oleh partai-partai.
Apakah akan mendukung langkah mungkin PDI Perjuangan?
Atau justru berbeda dan bersama Jokowi dalam menentang GBHN ini. Oke.
Dengan kata lain, kalau berbeda itu juga bisa rugi loh.
Calon menteri ini juga menarik.
Kita kebayangnya sih masih lama lah tanggal 20 Oktober.
Setelah 20 Oktober pelantikan mungkin kita baru bisa membaca.
Tapi ada gestur lain yang kemudian diberikan hints oleh presiden.
Dalam pertemuan dengan Pemred kemarin.
Yang kemudian membuat akhirnya Detikcom juga harus siap-siap lebih cepat lagi nih.
Kita akan lihat.
Kita akan bahas itu.
Usai jeda, kami akan segera kembali.
Jangan nanti Ibu Mega, saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan.
Sudah ada di DPR.
Nanti saya kasih cuman 4 ya. Moh.
Jadi kalau nanti yang lain 3, mesti PDI.
Belum tentu juga.
Tapi yang jelas PDI Perjuangan pasti yang terbanyak.
Jadi masalah yang beliau pikul besar.
Kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Kemarin kan kita bergabung di babak kedua.
sekarang kan kita ikut dari babak pertama
Sekarang kan kita ikut dari babak pertama.
Ya tentu nanti harapannya akan berpartisipasi lebih aktif.
Kalau beruntung itu artinya kalau kemarin dapat katakanlah 4, besok tambah, itu beruntung.
Kalau sama-sama saja itu kalau ibarat usaha masih merugi.
Kalau berkurang, wah itu cilaka itu.
Bukan berarti cara menghargai harus mengangkat seorang menteri dan segala macam.
Dan itu saya kira Pak Jokowi memahami.
Satu hal bahwa sistem demokrasi kita ini harus menjaga tetap ada check and balance.
Kalau enggak kita semua aja sama di partai pemerintahan ya, ngapain ada yang di luar.
Oke, ini masalah menteri ini menarik karena kita bayangannya wah masih lama lah, jadi kita bisa irit-irit pembicaraannya.
Tapi ternyata ada potensi ini diakselerasi lebih cepat oleh presiden.
Makanya Detikcom harus lebih siap-siap.
Karena Detikcom sendiri punya program ya Mas Elvan untuk bisa sama-sama menjaring calon menteri dari publik.
Ini Presiden Jokowi memang sudah terpilih kembali menjadi Presiden Republik Indonesia.
Menjelang pelantikan, pasangan Jokowi Maruf sibuk menentukan calon menteri dalam kabinet barunya.
Detikcom menghadirkan program survei yakni membantu Jokowi mencari menteri.
Di sini publik dapat mengusulkan nama-nama menteri untuk Presiden Jokowi.
Melalui program ini, publik dapat mengusulkan nama-nama calon menteri yang mumpuni.
Melalui form survei yang sudah disediakan.
Program Bantu Jokowi Mencari Menteri telah berlangsung sejak 12 Agustus yang lalu.
Sampai 15 Agustus, Detik mencatat telah menghimpun lebih dari 100 ribu data dari 20 ribu user Detik ID.
Nantinya nama-nama yang diusulkan oleh publik akan disaring dan diberikan kepada tim pakar.
Selanjutnya akan diverifikasi dan dikerucutkan oleh tim pakar yang telah disesuaikan dengan tiga bidang besar.
Yakni ekonomi, polhukam, dan kes.

Yang muncul merupakan nama calon menteri yang berintegritas.
September nanti atau mungkin lebih cepat dari September.
Nama itu akan dipublikasi kepada publik beserta siapa saja tim pakar yang terlibat sekaligus akan disampaikan kepada Presiden Jokowi.
Kita tidak ingin memaksa presiden.
Ini bagian dari upaya detik.com maupun Transmedia untuk mendapatkan pilihan terbaik untuk menteri-menteri 5 tahun yang akan datang.
Dalam arti mendapat dukungan dari masyarakat yang lebih banyak, yang lebih luas.
Tapi ini bukan mutlak.
Artinya Presiden Jokowi masih bisa memberikan pilihan di luar pilihan kita.
Kita melihat bahwa di sini ada ruang bagaimana publik juga hendak beraspirasi.
Ada yang kita tangkap juga di publik bahwa mereka menginginkan sebuah pemerintahan yang benar-benar berintegritas.
Apalagi kemarin kan sudah terjadi polarisasi itu.
Sehingga bagaimana ini orang ingin bertanya seperti apa nanti pemerintahan ke depan.
Ruang arsiran ini yang kita mau isi, Detik ingin menjembatani itu.
Apalagi selama ini Jokowi selalu jargonnya adalah ingin menjadi bagian dari rakyat.
Jokowi adalah kita. Kita melihat ini ada persinggungannya.
Oke, ini bicara menteri, Detikcom kayaknya sudah kasak kusuk untuk
Ikut berpartisipasi karena menteri kan jabatan publik.
Dampaknya ke kita semua, makanya Detik sebagai perwakilan publik juga ikut berpartisipasi.
Mas Elvan, apa yang ingin dilakukan Detik nih?
Jadi sebenarnya prerogatif itu memang benar hak prerogatif presiden.
Hanya presiden yang menentukan pembantu pembantunya.
Tapi boleh dong rakyat memberikan masukan.
Karena itulah kita bikin program namanya Bantu Jokowi Cari Menteri.
Goalsnya adalah nantinya adalah menteri usulan rakyat gitu.
Jadi menteri-menteri urusan rakyat dari semua kementerian nanti setelah melalui survei ini kan kita nanti akan.
Verifikasi dengan tim pakar.
Kita akan cross check latar belakang segala macam.
Dan nanti pada akhirnya nama-nama itu akan kita serahkan ke Pak Presiden sebagai menteri usulan rakyat.
Jadi nanti mudah-mudahan bisa jadi apa? Tentu harapan kami itu menjadi opsi lah barangkali.
Pertanyaan saya dua, bagaimana karena kan pasti tentu saja ini nanti akan di endorse kepada presiden mewakili atas nama publik gitu kan.
Bagaimana menghindari konflik kepentingan dan ada buzzer-buzzer menteri yang kemudian juga bahaya.
Ini bukan buzzer-buzzer Twitter.
Jadi buzzer-buzzer menteri juga mungkin bekerja.
Bagaimana Detik menyaring hal-hal yang dianggap punya aroma aneh.
Yang pertama itu.
Bagaimana juga dengan apakah juga Detik nanti akan menyediakan uji publik misalnya untuk menguji calon-calon yang nanti mungkin akan disodorkan kepada Presiden Jokowi?
Jadi kami nanti kami punya beberapa orang tim pakar yang terbagi dalam dua bidang.
Dari bidang polhukam dan bidang ekonomi.
Tim pakar belum bisa kami sampaikan sekarang.
Masih rahasia ya, takut dilobi sama calon menteri ya.
Ya, takut di lobi nanti takut.
Nanti seperti dikhawatirkan Mas Budi tadi.
Jadi nanti mereka akan memverifikasi dan membaca.
Apakah ada buzzer dan lain-lain.
Cuman buzzer di dalam konteks survei Detik sebenarnya sangat minim.
Karena kita diharuskan punya Detik ID untuk masuk, untuk ikut ke dalam ini.
Ke dalam partisipasi.
Jadi kalau misalnya buzzer ikut harusnya itu sudah jutaan yang masuk.
Kan tadi yang masuk 20 ribu kan.
User Detik itu sekitar 7 juta setiap hari.
Jadi 20 ribu itu sangat rasional.
Mereka memang pembaca setia kita.
Tapi kita lihat-lihat ya, beberapa nama yang muncul di dalam top 10, top 20.
Memang itu nama-nama yang beredar di yang memang di kantong presiden sepertinya sih.
Di kantong presiden ya.
Ada bocoran-bocoran yang menarik lah, pasti Anda pasti rahasia itu ya.
Mas Arief, ini kalau kita bicara calon menteri.
Dalam pertemuan kemarin dengan presiden, presiden cukup antusias nggak melihat?
Beberapa hal pokok ya kalau kita kelompokkan ya.
Pertama adalah Presiden menyampaikan postur dari kabinet mendatang.

kurang lebih tiga puluh empat
Ada yang digabung, ada yang ditingkatkan posisinya.
Saya kasih tahu aja misalnya akan ada Kementerian Investasi dan itu ditingkatkan dari Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM.
Lalu tadi dikatakan juga Kementerian Luar Negeri akan menjadi Kementerian Luar Negeri dan Diplomasi Dagang.
Kurang lebih begitu ya.
Lalu kemudian ada penyesuaian-penyesuaian.
Nah, dia juga mengatakan bahwa itu yang pertama.
Yang kedua adalah orang per orang.
Dia mengatakan bahwa ada orang-orang yang sukses menjalankan.
Programnya, semua yang diminta itu terdeliver dan itu akan dipertahankan atau mungkin ditingkatkan.
Misalnya begitu, itu juga rasanya akan jadi perhatian presiden.
Ini saya mengutip presiden ya.
Kira-kira di ya, kurang lebih itu.
Nah, yang dia juga tanyakan waktu itu kepada kita adalah enaknya kapan nih diumumin gitu.
Jadi dia mengatakan bahwa sebenarnya sudah final.
Sudah final, tinggal diumumkan.
Seberapa benar itu kita hanya Pak Jokowi yang tahu.
Dari aroma Anda ini final atau cuma sampai membuat Mas Arief dan Bang Nezar tenang saja ini?
Saya nggak tahu, tapi dia confirm sekali mengatakan bahwa Masuk akal nggak bahwa ini sudah final?
Dengan konstelasi terkini.
Mau memastikan ya, tapi mungkin ada ruang.
Karena pertemuan kemarin itu kita juga bisa dibaca sebagai testing the water kan.
Dia coba lemparkan isu sehingga ini menjadi rame.
Dan dari sana dia dapat feedback gitu.
Nah, kalau feedback artinya masih bisa direvisi lagi begitu.
Tapi kurang lebihnya itu sudah.
Nah, dia juga mengatakan.
Saya tanya waktu itu apakah sudah dikontak belum orang-orang ini?
Dia juga kan udah gitu ya.
Nah, kita di belakang kita cek ke beberapa yang ada yang bilang belum.
Yang berpotensi yang sudah ada.
Yang berpotensi udah apa belum?
Jadi mungkin ya 50-50 lah kemungkinan untuk segera diumumkan.
Karena yang penting adalah dia kepengen cepat.
Kalau cepat ini kan urusannya berarti dia harus dua kali lantik loh gitu ya.
Lantik untuk reshuffle besar-besaran yang sekarang.
Lalu kemudian Oktober dia lantik lagi.
Dua kali lantik, Pak. Gitu.
Jokowi kan begitu kan.
Dia bikin di simplify sama dia.
Kalau saya kelihatannya kalau dari gestur Pak Jokowi ya.
Pada pertemuan kemarin itu.
Itu sepertinya saya yakin dalam minggu minggu ini beliau akan mengumumkan.
Karena dia ngasih sinyal begini.
Dan itu jatah.
Jatah dia.
Jatah dia gitu.
Itu artinya itu jatah presiden.
Hak prerogatif sepenuhnya yang mungkin dia nggak mau diintervensi.
Ini kesepakatan dengan partai partai pendukung juga.
Walaupun dia juga kasih catatan seperti juga di forum itu.
Dibahas walaupun itu titipan parpol tapi masih juga profesional.
Itu disepakati gitu.
Meskipun belum di breakdown kepada nama-nama karena seperti tadi Mas Azul bilang.
Orang yang berpotensi dan diberikan sinyal kuat itu ternyata belum.
Karena saya coba konfirmasi ke beberapa petinggi petinggi partai politik juga.
Mereka sebagian mengatakan belum diajak bicara.
Nama-nama sudah ada.
Sudah dimasukkan oleh partai partai politik.
Tapi belum diajak bicara untuk firm siapa saja yang akan duduk.
Jadi saya kira yang akan diumumkan mungkin ini semacam reshuffle oleh presiden gitu ya.
Lalu nanti dilanjutkan sampai dengan Oktober itu.
Lalu ada pelantikan lagi.
Saya duga begitu sih.
Tapi saya bisa salah karena Pak Jokowi kadang-kadang kan selalu begitu ya.
Kasih umpan, tahu-tahu coba.
Apa yang Anda lihat bukan yang Anda dapat.
Seperti yang dikatakan. Oke, Mas.
Catatan Anda nih terkait dengan konstelasi terkini.
Kalau kata Bang Nezar dan Mas Azul kayaknya agak yakin bahwa akan diumumkan lebih cepat dari perkiraan saya.
Dan mungkin perkiraan Anda di Detikcom.
Ini tunggu dulu sebelum masuk ke konstelasi terkini.
Detikcom mengantisipasi nggak?
Kalau misalnya ini akan lebih cepat gitu.
Program Anda ini?
Kan proses survei kita sudah selesai di hari Senin.
Kalau perhitungan kita selesai Minggu atau Senin.
Dan itu kan kita paralel.
Setelah itu kita langsung dengan pakar.
Harusnya sih bisa terantisipasi.
Cuman dalam politik itu kan tidak ada yang pasti.
Ya kan presiden bisa bilang hari ini apa sudah pasti kita akan umumkan.
Tapi lihat situasi dulu kan.
Dan saya malah setuju dengan Mas Nezar.
Jangan-jangan yang dilakukan itu reshuffle.
Artinya reshuffle dia hanya ganti menteri bermasalah.
Kan kita tahu kan beberapa menteri kan lagi bermasalah hukum kan.
Beberapa menteri juga kinerjanya ada sorotan.
Nah, mungkin dia akan melakukan dua kali bisa jadi sih.
Karena kalau sekali.
Ini cara berpikir teman-teman lah.
Diskusi teman-teman pinggiran lah ya.
Kalau Jokowi melakukan rotasi total sekarang.
Lantas untuk apa Ma'ruf Amin?
Karena dia punya wapres namanya Ma'ruf Amin dan hari ini belum dilantik.
Dan ketika dia melantik menteri, ya sebaik pastinya Wapres diajak bicara dong.
Nah, kalau dia ngambil semuanya sendiri, terus Ma'ruf Amin apa kabar? Menarik.
Masalah wapres ini menarik.
Apakah ini Jokowi punya otoritas gini?
Jokowi dalam beberapa kesempatan nanti kita akan tampilkan apa namanya pernyataannya.
Bahwa Jokowi katanya saya yang punya otoritas saat ini.
Dan bagaimana Maruf Amin, bagaimana partai-partai dalam bernegosiasi berkelindan dalam komposisi ini.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali. Jadi kesimpulannya aroma penciumannya katanya sebelum Oktober dia akan diumumkan. Tapi ya namanya juga politik.
Jokowi sebenarnya punya otoritas untuk menentukan 55. 55 jatah saya nih ya, 45 bahasa warung kopi depannya kalian bancaan lah misalnya partai-partai usulkan nanti itu jatah partai.
Tapi ada satu capturean dari media yang menggambarkan mungkin suasana hati presiden.
Terkait dengan apa namanya pemilihan presiden atau terkait dengan menteri?
Nah, ini dari cnnindonesia.com.
Soal jatah parpol, Jokowi tegaskan punya kuasa atur kabinet.
Itu pertanyaan saya.
Seberapa punya kemewahan Jokowi dalam menentukan 5545, bahkan 45 itu tidak diserahkan semua ke ketua partai.
Seberapa punya kemewahan itu, Bang Nezar?
Saya kira dia lebih berani ketimbang periode yang pertama gitu untuk kali ini.
Kalau kita lihat beberapa selintingan misalnya ya.
Bahwa ada badan-badan baru yang akan dibentuk.
Misalnya kayak Badan Riset Nasional, Lembaga Keuangan Syariah atau apa gitu.
Terus ada lagi lembaga manajemen talenta strategis nasional.
Itu yang selentingan ya.
Nanti kita lihat muncul apa enggak gitu ya. Yang.
Yang ya akan sangat menarik.
Ada bocorannya, tapi kayaknya kalau diomongkan sekarang nggak seru gitu.
Pertanyaan saya seberapa punya otoritatif?
Seberapa punya power dan kemewahan?
Jokowi memberikan satu hint yang menarik dalam pertemuan dengan para pemret bahwa dia mengatakan bahwa kabinet ini adalah kabinet yang Yahud.
Dia bilang artinya dia mau meyakinkan kita bahwa ini jangan diragukan.
Nah, kalau dia mengatakan itu dan itu.
Jadi partai boleh mengajukan, tapi dia akan hitung betul tingkat kemungkinan menteri-menteri itu bisa mendeliver atau enggak gitu ya.
Dia mengatakan dari menteri yang kemarin, yang sekarang maksud saya dari partai politik.
Dia katakan bahwa dia sebut nama, tapi saya nggak mau sebut nama di sini.
Bahwa menteri ini meskipun dipersoalkan oleh publik sebetulnya ngerti betul persoalannya.
Detail sekali dia berkatakan begitu.
Artinya dia mengatakan bahwa bahkan menteri dari partai pun sebetulnya bisa kerja kok.
Jadi jangan dilihat semata-mata representasi dari partai saja.
Tapi mereka pun bisa kerja.
Nah, Jokowi pasti akan melihat itu.
Jokowi punya cara untuk meminta atau menolak satu kandidat dari partai politik.
Ingat menarik, dulu, menarik, menarik.
Ingat dulu pada 2014 ada satu orang calon dari partai politik yang menghadap Jokowi untuk diambil sebagai.
menarik menarik menarik
Diambil sebagai kandidat, tapi dikatakan kamu bicara dulu deh sama ketua umum.
Gitu ya.
Nah, dia tahu, kita tahu bahwa sebetulnya itu adalah penolakan ala Jokowi.
Dia nggak mau, tapi dia balikin lagi.
Nah, hal-hal seperti itu pernah dilakukan Jokowi pada 2014 dan sekarang mestinya jadi jauh lebih berpengalaman dalam menolak dan meminang dan sebagainya. Abrasi,
Jokowi punya keahlian.
Saya kira dia juga bukan cuma belajar, tetapi juga semakin tajam dan melakukan penilaian.
Jadi dia membuat kesimpulan-kesimpulan terhadap menteri-menterinya itu.
Misalnya satu menteri ini eksekutor yang tangguh, menteri yang lain ini ya agak lemah dalam regulasi tapi sangat tajam dalam soal mendisiplinkan dan melakukan eksekusi sejumlah program.
Ini tidak disukai, ngeyel, tapi saya butuh juga yang ngeyel-ngeyel gitu.
Jadi agak menarik ini komposisi yang
Anda setuju, kita semua setuju mungkin presiden punya otoritas dan kemewahan dan punya apa ya kemampuan.
Yang lebih besar, kemewahan yang lebih besar dibanding 5 tahun lalu dalam menentukan apa yang menjadi pilihan saya gitu. Anda.
Anda lihat gitu nggak?
Saya berharap demikian.
Gelombang-gelombang suara anginnya bagaimana? Bagaimana dengan aspirasi partai-partai? Tekanan-tekanan apa yang Anda baca, Mas Elvan, untuk bisa mempengaruhi presiden?
Ketika presiden menyatakan bahwa kabinet sudah final, sudah selesai, tinggal diumumkan.

Beberapa orang melihat itu sebagai bentuk untuk meyakinkan.
beberapa orang melihat itu sebagai bentuk untuk menegaskan
Bahwa semua sudah selesai di tangan saya. Jadi tolong jangan ikut-ikutan lagi.
Itu dipandang beberapa pengamat cukup menggambarkan tekanan yang sangat kencang ke presiden menjelang penentuan kabinet.
Jadi kira-kira kalau tadi beliau bahkan harus menegaskan 554.
Beliau harus menegaskan bahwa saya bisa mengatur kabinet.
Itu penegasan-penegasan yang kira-kira bahwa presiden benar-benar mau menjadi pemimpin yang memang menguasai pemerintah dengan.
Bukan petugas partai gitu.
Dari hal-hal seperti itu sebenarnya kemauan Pak Presiden sangat kuat.
Jokowi untuk kali ini benar-benar membangun kabinet yang tadi disampaikan kerja dengan cepat gitu segala macam.
Itu keinginannya kuat gitu.
Karena kan kalau benar dibagi dua sebenarnya jauh lebih berbahaya daripada dipukul rata.
Jadi nggak usah ada.
jadi nggak usah ada dikutomi politik profesional atau parpol
Yang paling penting menteri itu kan dia sudah selesai dengan hidupnya.
Dia sudah selesai dengan ambisi, dengan hasrat, dengan segala macam.
Jadi dia bekerja untuk negara.
Bukan kepanjangan tangan fraksi atau kepanjangan tangan partai.
Tapi dia menjadi pembantu presiden.
Nah, ketika ini ada 55, ada 45.
Berarti ada 45 ini nggak digaransi nih bahwa ini profesional gitu.
Nah, kalau semuanya profesional itu akan lebih baik buat Pak Presiden.
Mas Arief, Anda lihat ada pertentangan yang cukup signifikan nggak?
Bahwa dengan mengatakan kepada Anda berdua dan pemret yang lain.
Bahwa ini sudah final itu artinya memberikan sinyal.
Bahwa lu nggak usah bisik-bisikin gue lagi.
Atau nggak usah kirim proposal lagi karena itu sudah final.
Ada berarti kan ada yang tidak match.
Antara keinginan partai dengan kemauan Jokowi.
Mislinknya di mana?
Jokowi pasti akan mendengarkan masukan dari partai.
Karena dia membutuhkan partai politik untuk membela dia di DPR.
Dan dalam berbagai kebijakan.
Dia butuh itu sudah pasti.
Tapi saya kira dia nggak bakal masukin sembarangan orang.
Dia nggak mau masukin sampah gitu ya.
Dia akan pilih betul.
Nah, banyak orang salah paham bahwa Jokowi dengan segala gestur dan budaya yang dia bawa.
Itu seorang yang indecisive gitu.
Nggak bisa ambil keputusan begitu.
Tapi saya meyakini betul dalam 5 tahun kita bergaul dan sebelumnya juga.
Sebetulnya dia adalah orang yang sangat decisive gitu.
Ingat ketika dulu menentukan Kapolri.
Dalam segala tekanan partai politik dia katakan enggak.
Ujungnya dikatakan tidak gitu.
Dan itu jalan dan dia diserang.
Termasuk mempertahankan Rini misalnya gitu ya.
Itu juga salah satunya.
Kan itu juga serangannya habis-habisan.
Nah, jadi media civil society bisa kasih masukan, bisa demo, bisa segala macam.
Tapi dia akan serap dan ketika dia putuskan, dia akan putuskan begitu.
Nah, ini juga saya mengatakan ini untuk mengatakan juga bahwa.
Kalau ada keputusan yang atau menteri yang mungkin bermasalah masuk.
Jangan dianggap itu Pak Jokowi nggak tahu, gitu.
Jangan dianggap wah itu Pak Jokowi itu.
pak jokowi itu terpaksa dia harus terima partai
Jokowi tahu persis apa yang dia lakukan.
Dia orang yang decisive gitu ya.
Nah, ini yang menurut saya kita mesti luruskan.
Dengan segala gestur dan pembawaan dia yang lembut dan sebagainya.
Termasuk menolak proposal yang diajukan oleh partai partai gitu kan.
Problem di depan mata apa nih Bang Nezar?
Ketika ada proposal, ketika ada keinginan.
Tapi memang tidak sesuai dengan apa yang diinginkan presiden.
Karena proposalnya ada yang minta lebih dari empat.
Tadi kan ada 10, ada macam-macam komposisi.
Dengan orang-orangnya misalnya.
Kita bicara misalnya orang dan pos.
Ini juga nama nama yang sinyalir kuat itu kan juga.
Tentu tidak semuanya punya rekam jejak yang bagus gitu kan.
Ada juga yang punya masalah di mata publik misalnya.
Ya, saya kira seperti yang dikatakan oleh Mas Arief tadi itu.
Itu saya setuju gitu.
Jadi gimana pun Jokowi pasti akan mendengar saran partai.
Tapi tunggu dulu.
Sesuai match nggak dengan kriteria.
Walaupun dia orang partai, setidaknya dia memang punya kapabilitas.
Dia punya pengalaman.
Rekodnya bagus segala macam.
Karena berapa kali kan.
Jangan lupa ini susunan kabinet ini kan walaupun hak prerogatif presiden.
Tapi menentukan tingkat popularitas presiden.
Tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintahan dan lain sebagainya.
Jadi juga ada banyak suara yang harus didengar.
Saya kira juga belajar.
Dan kita sudah menjalani soal ini kan dengan presiden dipilih langsung.
Sudah 15 tahun lebih gitu.
Jadi saya kira ada banyak hal yang dipelajari oleh partai-partai.
Apa pelajaran yang paling bisa didapat oleh presiden dari pemilihan kabinet, pemilihan menteri dari 5 tahun terakhir?
Dan itu akan menjadi basis utama presiden dalam menentukan siapa yang akan menjadi pembantunya di periode ini. Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali. Ya, di segmen terakhir ini saya mau mengutip apa yang tadi di off air Mas Dezar katakan, lamun siro sakti ojo apa Ojo mateni, lamun siro pinter ojo minteri. Mateni. Ya, itu jadi apa yang Anda baca? Apakah itu akan menjadi
Filosofi utama Jokowi dalam menentukan hal-hal yang sangat rawan, sangat apa namanya, kencang hembusan politiknya belakangan ini? Iya, sebagai orang Jawa saya kira Jokowi dalam 5 tahun ini dia belajar sebetulnya.
Hakikat kekuasaan itu apa gitu. Dan itu kita lihat bagaimana dia semakin lincah gitu ya, makin lincah dalam bernegosiasi dengan partai, dalam bernegosiasi dengan bekas lawan politik.
Lalu sebelumnya juga bagaimana cara dia menundukkan parlemen ya.
Di 2015, 2016 gitu ya.
Jadi saya kira dia paham itu.
Filosofi kekuasaan Jawa gitu.
Tapi apakah dia akan model seperti Soeharto yang juga sangat paham dengan kekuasaan Jawa?
Tapi ya pakai dengan antara menggebuk dengan mengelus gitu ya kan. Ya.
Kita belum lihat Jokowi ini menggebuk gitu.
Bagaimana dengan nasib orang-orang di
Keluar rumah koalisi.
Tadi Mas Arief sudah kasih hint bahwa presiden kayaknya termasuk kepada kami juga ketika kita apa.
Kasih apa namanya perspektif bahwa sudah semakin dekat.
Tapi dia bilang kemudian apa yang Anda lihat di layar itu belum tentu apa yang saya rasakan dan akan terjadi di faktanya gitu.
Anda lihat seberapa mungkin semakin lama orang-orang atau partai-partai atau pihak-pihak di luar rumah koalisi ini akan bisa bergabung menjadi tamu.
Apakah hanya di teras depan saja atau diajak masuk ke ruang tamu?

Ngelihat apa cara menyambut tamu yang menurutnya.
Saya sih agak keras ya kemarin ya.
Dengan waktu ketemu Mega ketemu Prabowo.
Di sebelah sana bertemu sendiri.
Kemudian muncul suara-suara bahwa ini sudah cukup, sudah gemuk.
Dan itu kalimat-kalimat itu muncul terus dari partai rumahnya Jokowi ini.
Rasa-rasanya sih mereka tidak akan masuk kabinet.
Mungkin mereka akan mendapatkan kompensasi politik dalam bentuk yang lain.
Jokowi menghadapi kalau kita lihat.
Rivalitas yang sangat telanjang mata di antara penghuni rumahnya sendiri itu seperti apa, Mas?
Ya tentu saja, ya.
Sebetulnya dia orang yang bisa memanage itu ya.
Jadi konflik di antara partai-partai koalisi ini justru bisa dianggap sebagai keuntungan juga buat Jokowi.
Karena dia memainkan peranan yang tidak kecil kan.
Nah, yang harus juga diingat adalah bahwa Jokowi mestinya menyadari bahwa periode kedua.
Meskipun dia tidak bisa lagi terpilih untuk ketiga kalinya.
karena dia harus
Harus punya legacy. Ya.
Dia harus punya warisan project dan sebagainya.
Jadi dia harus.
Nah, untuk mencapai itu apa?
Dia dengarkan partai politik.
Dia serap usulan partai politik yang bukan sampah.
Tapi apakah itu akan berakhir nanti sampai 25 tahun ke depan?
Jadi nggak usah terlalu GR juga para menteri yang terpilih.
Karena dia akan lihat.
Dia akan lihat mungkin 6 bulan lagi dia bikin reshuffle.
Dan presidennya ada ya 5 tahun terakhir.
Di periode pertama dia mengangkat satu menteri untuk mengimbangi menteri yang lain.
Saya mesti terus terang. Ya kan?
Waktu itu kita tahu persis.
Nah, ketika kemudian yang dia kehendaki sudah tercapai.
Apa yang terjadi?
Jadi ada permainan politik di dalam kabinet Jokowi dan.
Dan rasanya itu akan tetap dijalankan dalam periode kedua.
Jadi sangat mungkin kita akan menyaksikan satu kabinet yang sangat dinamis.
Dan juga satu politik yang sangat dinamis.
Setelah pengangkatan nanti itu.
Karena Pak Jokowi sendiri sudah ngomong.
Kalau mereka mereka yang muncul di kabinet ini akan kemungkinan juga maju sebagai calon presiden.
Ada pertanyaan seperti itu terus dia merespon gitu ya.
Dia bilang itu kita akan lihat dalam 2 tahun pasti akan muncul.
Siapa yang disukai oleh media.
Dan siapa yang didukung oleh rakyat.
Nah, jadi dia juga tahu persis.
Bahwa kenapa partai partai politik sangat berkepentingan untuk masuk ke dalam kabinet.
Karena ini adalah pertama adalah akses untuk berbicara kepada rakyat lebih luas ya.
Sebuah panggung politik di mana semua calon calon bisa menunjukkan kiprahnya.
Dan tentu saja ini soal 2024.
Dan artinya Jokowi memberikan ruang nggak untuk potensi potensi itu?
Kalau kita lihat misalnya nama-nama yang beredar.
Let's say misalnya ada Agus Yudhoyono dari Demokrat.
Puan Maharani dari PD Perjuangan.
Dan calon-calon orang yang dianggap punya potensi.
Menjadi somebody di 2024.
Dari dalam kabinet maupun dari luar.
Yang dari luar kabinet ini bisa pemimpin daerah.
Tapi tentu saja saya meyakini bahwa Jokowi akan bertindak sesuatu.
Sehingga kandidat itu tidak lepas dari pengaruh dan tangannya.
Apa yang perlu dipelajari dari periode pertama Mas Arief terakhir?
Periode pertama itu saya kira.
Dan kesalahan besar Jokowi di periode pertama.
Ya, tentu saja pada periode pertama Pak.
Jokowi belum terlalu firm dalam memilih.
Ada kesan bahwa ketika diumumkan kabinet itu.
Dia agak tergesa-gesa dan dia yang penting jalan dulu aja begitu.
Dan itu kan sesuai dengan pilihan yang sering dilakukan Jokowi.
Yang penting cepat gitu.
Jadi cepat dulu nanti dikoreksi.
Nah, mestinya pada periode kedua dia tidak lakukan itu.
Jadi dia sudah lebih mengendap sekarang.
Lebih difikirkan dengan tertib begitu.
Nah, setelah keluar mestinya reshuffle reshuffle itu nggak lagi terjadi lagi.
Jokowi tidak lagi.
Memainkan peran politik yang terlalu besar.
Karena bagaimanapun dia pemimpin tertingginya.
Dan dia tidak akan jadi capres lagi pada dua ribu.
Jika sesuatu yang ideal.
Betul, itu juga saya kira kenapa di periode 2014 ke atas itu.
Ada menteri yang kemudian diberhentikan.
Akan ada yang mungkin gigit jari nggak di periode ini?
Terutama pemegang saham saham besar yang ada di koalisi.
Koalisi. Ada yang mungkin sakit hati atau gigit jari?
Karena idealitas itu pasti akan menyingkirkan banyak kepentingan.
Dan apa namanya keinginan keinginan lain.
Oke, kita akan lihat ya.
Bapak-bapak, bagaimana perkembangannya? Apakah akan jadi minggu ini, minggu depan?
Atau sesuai yang detik.
Ntar kita bahas lagi di sini.
Nanti kita akan bahas lagi. Kita ketemu lagi minggu depan.
Terima kasih Mas Arief, Mas Reza, dan Mas Elvan. Kami akan.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.